Ya, weekend saatnya Politics of the Week melihat geliat politik paling hangat.
Yang terbaru tentu saja yang baru saja kita lihat bersama putra bungsu Presiden Jokowi Kaesang Pangarep.
Resmi menjadi kader Partai Solidaritas Indonesia, PSI, Sabtu siang.
Pengurus pusat PSI memberikan kartu anggota PSI kepada Kaesang di Solo.
Jadi spesial sekali kartu yang dibawakan, diberikan langsung ke rumahnya.
Ramai jadi perbincangan karena artinya Kaesang berbeda partai dengan ayahnya.
Merupakan kader PDI Perjuangan, petugas Partai PDI Perjuangan.
Kita bahas sore ini bersama Mas Bawono Kumoro, peneliti Indikator Politik Indonesia.
Mas Bawono, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktu Anda sore ini.
Baik, baik Mas Bawono.
Mas Bawono, kita lihat perkembangannya semakin menarik ya, semakin seru.
Tapi kita lihat dari gestur politik yang menjelang pileg ini.
Apakah betul ini akan menguntungkan PSI dari sisi penambahan suara yang cukup besar dan signifikan?
Sehingga bisa maju ke Senayan?
Ya, tentu saja ini adalah sebuah eksperimen yang sedang dilakukan oleh Partai Solidaritas Indonesia ya.
Tentu saja eksperimen politik itu perlu diuji gitu ya.
Nah, memang PSI ini kan partai yang sudah memposisikan dirinya.
Positioning politiknya adalah partai yang mendukung Pak Jokowi.
Dan juga kemudian.
Melekatkan diri dengan citra anak muda.
Nah, dalam konteks itulah.
Mendaulat Mas Kaesang sebagai.
Kader baru mereka.
Itu mempertemukan dua identitas PSI tadi.
Sebagai partai yang mengusung Jokowisme.
Kalau bahasa mereka ya.
Kemudian juga anak muda.
Nah, Mas Kaesang ini kan simbol.
Selain Mas Gibran juga.
Kaesang ini kan simbol dari.
Anak muda yang cukup berpengaruh.
Terutama di media sosial.
Kemudian dengan beberapa kegiatan.
Yang Mas Kaesang lakukan gitu ya.
Dengan podcastnya, dengan.
Geliatnya di dunia olahraga dan sebagainya.
Saya kira ini memang eksperimen yang menarik.
Tapi sekali lagi.
Waktu akan membuktikan apakah eksperimen ini berhasil.
Membawa PSI menembus empat besar.
Oke, eksperimen yang menarik.
Tapi bagaimanapun ketika sebelum eksperimen ini resmi dilakukan.
Kemarin sempat.
Ada beberapa.

Ada yang mengatakan.
Pak Jarod mengatakan tidak masalah.
Karena itu sudah keluarganya sendiri.
Tidak ada pengaruhnya lagi dengan Pak Jokowi gitu ya.
Tapi kemudian kalau Mbak Puan mengatakan.
Memang belum melihat.
Tapi rencananya juga akan memanggil.
Kaesang terkait ini? Perlukah reaksi
Seperti apa yang sebaiknya
Ya, memang salah satu reaksi yang
Paling tampak di ruang publik.
Dari PDI Perjuangan adalah bahwa.
Satu keluarga itu harus satu partai.
Itu berulang kali ditegaskan oleh sejumlah elit.
PDI Perjuangan termasuk Mbak Puan Maharani.
Tapi dari situ kita juga bisa.
Memunculkan pro dan kontra.
Mengapa satu keluarga harus satu partai?
Apakah PDI Perjuangan dalam hal ini?
Pluralisme dalam berpolitik gitu ya.
Kenapa harus satu partai? Gitu.
Itu tentu tidak ada larangan bagi siapa pun.
Untuk berpartai berbeda-beda.
Meskipun dalam satu keluarga.
Sudah banyak contohnya.
Dan sudah terjadi.
Bahkan dalam keluarga besar.
Ibu Mega sendiri. Kita
Ibu Rahmawati dulu.
Berbeda partai dengan Ibu Mega. Betul.
Bahkan pernah di awal-awal reformasi.
Pernah mendirikan partai.
Partai pelopor gitu ya.
Jadi dari situ tentu saja.
Keharusan untuk satu partai.
Dalam satu keluarga.
Adalah hal yang bisa diperdebatkan.
Dan tidak memiliki landasan yang cukup kuat.
Partai politik kita itu tidak melarang.
Berbeda-beda partai meskipun berasal dari satu keluarga.
Mas Bawono, tapi kalau misalnya Anda melihat.
Dari yang apa yang terjadi siang ini.
Kabarnya memang sudah muncul sejak.
Beberapa hari yang lalu.
Kaesang ini nanti didapuk.
Akan didapuk menjadi Ketua Umum PSI.
Kalau misalnya dilihat gesturnya hari ini.
Didatangi langsung ke rumahnya.
Diberikan langsung KTA-nya di depan rumahnya gitu.
Apakah ini sesuatu yang baik?
Untuk ditunjukkan oleh partai politik.
Seolah olah ini ada perbedaan.
Apa ya, perbedaan gestur.
Perbedaan perlakuan gitu.
Sebaiknya bagaimana ini?
Atau analisis Anda bagaimana?
Menghampiri Mas Kaisang dengan memberikan kartu anggota gitu ya.
Ini bagian tadi saya sampaikan bahwa eksperimen politik mereka.
Mereka berusaha untuk mencuri perhatian publik.
Mencuri atensi publik.
Menjaga awareness publik terhadap Partai Solidaritas Indonesia.
Dengan harapan bahwa nanti akan menghadirkan insentif elektoral.
di empat belas februari dua ribu dua puluh
Tapi di sana juga menjadi catatan.
Bagi publik terhadap Partai Solidaritas Indonesia.
Bagaimana mekanisme seseorang untuk sampai kepada kursi ketua umum?
Gitu ya. Kan kita sepanjang perjalanan Partai Solidaritas Indonesia ini.
Paling tidak sudah 3 kali berganti ketua umum.
Dan mekanismenya tidak terlalu diketahui publik.
Luas gitu ya. Dari pertama Mbak.
Kaderisasinya seperti tidak ada gitu ya.
Nanti kemudian direncanakan Mas Kaisang.
Nah, tentu mekanisme demokrasi internal di dalam PSI itu seperti apa?
Publik juga berhak tahu.
Karena PSI ini kan partai politik.
Institusi publik yang mana publik juga harus tahu.
Bagaimana mekanisme demokrasi internal di partai mereka.
Itu catatan dari sisi publik, dari sisi kita.
Apa dari sisi akademisi, intelektual.
Bagaimana seseorang bisa.
Apa namanya, sampai kepada titik tertinggi.
Jenjang tertinggi sebagai ketua umum di PSI.
Oke, kalau misalnya sekarang.
Dengan Mas bergabungnya Kaesang kemudian nanti.
Kalau misalnya betul akan didapuk menjadi ketua umum.
Seberapa besar itu akan mempengaruhi image PSI?
Karena begini, anak muda itu kan.
Selama ini betul-betul melihat partai politik itu sebagai sesuatu yang agak berjarak dengan mereka.
Ketika sekarang PSI memiliki image.
Kemudian seperti yang Anda katakan.
Ada apa ya?
Penunjukan ketuanya selama ini tidak jelas.
Dan jika nanti betul Kaesang menjadi ketua umum.
Jadi apa?
Bagaimana sebenarnya publik
Harus melihat posisi PSI ini?
Dan dengan image yang dibangunnya?
PSI pertama harus konsisten.
Platform politik yang mereka selama bangun.
Awal awal ketika mendirikan partai ini gitu ya.
Partai ini kan didirikan.
Atas dasar semangat.
Dari anak-anak muda.
Semangat yang progresif kalau kita boleh.
Korupsi, anti.
Dan menjunjung tinggi.
Keberpihakan terhadap anak muda.
Minoritas dan sebagainya.
Itu semangat semangatnya sebenarnya bagus.
Diusung oleh partai politik di Indonesia.
Dan belum banyak yang berani.
Tapi pada titik itu juga PSI harus konsisten.
Berpartai gitu ya.
Bagaimana mereka bisa menjelaskan.
Kepada publik demokrasi internal.
Di tubuh.
Itu seperti apa?
Di dalam diri mereka seperti apa.
Jangan sampai kemudian lantang menyuarakan.
Tapi persoalan demokrasi internal.
Di institusi mereka sendiri itu.
Menjadi sesuatu yang tidak terang benderang.
Mata publik. Iya.
Betul betul. Jangan sampai nanti kemudian.
Muncul lagi pandangan publik yang mengatakan.
Jika nanti Mas Kaisang betul-betul.
Didapuk menjadi Ketua Umum PSI.
Jangan sampai ada kalimat.
Jadi dan itu.
Jangan sampai dipertontonkan oleh partai.
Yang selama ini identik dengan anak muda.
Konsistensi lah yang.
Hingga hari ini dipraktikan oleh partai-partai kita.
Baik, baik. Oke, Mas Bawono, kita masih
Ada satu topik lagi di weekend.
Tapi kita bahas setelah jeda. Yang juga hangat dari.
Perpolitikan tanah air.
Itu adalah soal pembicaraan dua poros.
Di Pilpres, kita bahas setelah jeda ya Mas Bawono.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.